Jadi lu bisa kumpulin orang untuk supporterin teman gue ketika di pertarungan.
Jangankan sporting pertandingan.
Asalkan ada duitnya.
Kebetulan teman gue udah kasih duitnya.
Tapi lu cari orang yang berisik.
Bukan cuma hanya jadi penonton yang manis.
Gue punya rencana untuk down mental Haikal.
Gue mau sewa penonton bayaran.
Jadi pas di pertandingan banyak orang yang mendukung lo.
Ide yang bagus, Lex.
Lo tenang aja, biar gue yang bayar semua supporternya.
gue mau sewa penonton bayaran
Gue mau jatuhin mentalnya Haikal.
Dan gue mau bikin dia malu depan anak AJ dan juga Cindy.
Urusan itu biar gue yang urus.
Sekarang lo latihan.
Aduh, mana sih anda tuh?
Ngapain mereka ke sini?
Ini rumah orang, jangan berisik-berisik, bisa gak sih?
Ih, Tante ini gimana sih?
Namanya juga orang datang berkunjung.
Kalau nggak teriak-teriak nggak kedengeran yang dalam.
Berisik banget.
Kok ini nyolot ya rumah gue?
Eh, denger ya.
Kalian mau ketemu sama Reva?
Ya, Revanya lagi istirahat, lagi tidur.
Jangan diganggu, oke?
Sekarang kalian hus, hus.
Pulang dengan cantik.
Repa teh ada di dalam kamarnya.
Dia teh gak lagi tidur, tapi lagi nonton TV.
Ya udah misi deh tante kalau gitu.
Bye, minggir tante.
Kayak gue harus mandi bunga nih.
Dasar itu pembantu.
Tambah sakit kepala gue.
Non Revanya ada nggak?
meli dateng bersama temen temen
Yeay.
Reva, lo.
Iya.
Kenapa sih, Ri?
Aku cuma agak-agak.
Pusing dikit.

Dikit doang.
pusing dikit doang
Istirahat aja.
Gak apa-apa tahu.
Cuma anget-anget dikit doang.
Nih ya, kalau lu masih panas.
Masih hangat berarti lu masih hidup.
Tapi nanti kalau lo dingin ya, udah.
Pokoknya gitu deh intinya ya.
Berarti udah kayak.
Nih, gue yakin nih.
Lo pasti gara-gara mikirin Boy terus kan?
Ayo ngaku.
Kalau gitu kenapa lo
Susah banget mau dihubungin sama Boy.
Kok lo tahu?
Ya tau lah.
Tadi di sekolah tuh Boy tuh adalah sedikit cerita-cerita.
sama kita dia bilang dia tuh
dia bilang dia tuh kayak

Dia bilang dia tuh kayak galau banget gitu karena dia cemas sama
Terus dia
Iya, Re. Tadinya sih si Boy mau ke sini.
Cuma dia nggak bisa ke sini hari ini.
soalnya dia lagi ngusin haikel

kan dia mau tanding sama tristan
Lo gak mau ditelepon atau dihubungin sama Boy.
Mau diem-diem aja.
Untung gak jantungan.
Gue kepo banget nih.
Sebenarnya gue sengaja ngejauh aja dari Boy.
Soalnya gue pesimis.
Gue gak yakin hubungan gue sama Boy itu bakal terwujud.
Apalagi kan udah jelas mamanya Boy gak suka sama gue.
Dan papi juga jadi gak suka sama Boy.
Jadi lu bisa kumpulin orang untuk supporterin teman gue ketika di pertarungan.
Jangankan supporting pertandingan.
Sporting demo apa aja gue bisa.
Asalkan ada duitnya.
Kebetulan teman gue udah kasih duitnya.
Tapi lu cari orang yang berisik.
Bukan cuma hanya jadi penonton yang manis.
Oke, bos. Tenang aja. Oke, sekarang gue kasih 10 juta. Lu buktiin.
oke sekarang gue kasih sepuluh juta